Untuk mengusut kembali kasus penyiraman air keras kepada penyidik senior KPK Novel Baswedan menuai polemik karena dianggap ada kepentingan politik jelang debat Capres-Cawapres. Di sisi lain, Novel Baswedan mengaku tidak puas dengan pembentukan tim gabungan penyelidikan yang dibentuk oleh Polri. Lebih dari 600 hari, kasus teror kepada penyidik senior KPK Novel Baswedan belum juga terselesaikan oleh kepolisian. Atas dasar rekomendasi dari Komnas HAM, Kapolri Jenderal Tito Karnavian membentuk tim gabungan penyidik pada 8 Januari lalu.
Partai Gerindra mengkritik pembentukan tim gabungan penyidik kasus Novel Baswedan.
Kepada Detik.com, anggota Badan Komunikasi DPP Gerindra, Andre Rosiade menilai tim gabungan ini sengaja dibentuk.
Demi kepentingan Jokowi dalam menghadapi debat Capres-Cawapres pada 17 Januari mendatang.
Di lain sisi, Direktur Hukum Tim Kampanye Nasional Jokowi Ma'ruf.
Ade Irfan Pulungan.
Menjelaskan keputusan tersebut dilakukan oleh kepolisian dan tidak ada kepentingan politik jelang debat.
Persoalan tim gabungan ini kan itu juga menjadi rekomendasi dari pihak Komnas HAM ya, yang
Dan artinya apa? Itu menjadi pihak kepolisian menyahuti tentang rekomendasi tersebut.
Ini kan persoalan waktu saja mungkin.
Kenapa misalnya terjadi hari ini, kenapa tidak sebelum-sebelumnya?
Ya, itu bisa ditanyakan lebih rinci kepada pihak kepolisian.
Ditetapkannya atau dikeluarkannya tim gabungan ini mendekati pelaksanaan debat capres gitu.
Polisi sendiri membantah pembentukan tim gabungan penyelidikan kasus Novel Baswedan karena ada unsur politik.
Polda Metro Jaya menyatakan pembentukan tim gabungan Novel sebagai bentuk keseriusan polisi.
Saya rasa kita secara profesional aja ya, sesuai dengan apa yang kita punya SOP-nya ya.
Ya tentunya kita akan secara serius ya untuk menangani.
Untuk mengungkap siapa pelakunya.
Tentunya kita kan meminta untuk memasukkan masukan dari beberapa pihak seperti apa di situ.
Jadi tidak benar bagaimana?
Nggak ada, nggak ada ya.
Sementara itu, Novel Baswedan mengaku tidak puas dengan pembentukan tim gabungan penyelidikan yang dibentuk Polri.
Novel menyebut tim gabungan tersebut tidak jauh berbeda dengan tim yang sudah ada sebelumnya.
Meski begitu, Novel mengaku akan menunggu hasil kerja tim gabungan yang beranggotakan 65 orang.
Dan dibentuk oleh Kapolri Jenderal Tito.
Oleh karena itu kami meminta untuk dibentuk tim gabungan pencari fakta.
Bukan tim penyelidik dan penyidik.
Bedanya apa dengan tim yang sebelumnya?
Ini yang saya pertanyakan sebetulnya.
Tapi oke lah, ini baru dibentuk.
Tentunya kita semuanya akan menilai tim ini bekerja benar apa tidak.
Indikatornya adalah bisa nggak ini diungkap dengan benar.
Saya khawatir kemudian karena sengaja untuk tidak diungkap.
Maka seolah-olah beban
Pembuktian ditempatkan pada diri saya sebagai korban.
Tim gabungan penyidik untuk mengungkap kasus teror terhadap Novel Baswedan.
Diketahui Kapolda Metro Jaya Irjen Idam Aziz dan Karobin Ops Bareskrim Polri Brigjen Niko Afinta sebagai wakilnya.
Dari pihak KPK, Polri mengikut sertakan 5 orang dari bagian penyelidik, penyidik, dan pengawasan internal.
Selain itu, ada 7 pakar yang diikut sertakan dalam tim gabungan ini.
Ya, lebih dari satu.
Setengah tahun kasus Novel Baswedan seperti jalan di tempat.
Tapi baru-baru ini polisi membentuk tim gabungan untuk menyelidiki kasus yang menimpa penyidik senior KPK itu.
Beberapa pihak melihat aroma politik tidak lepas dari pembentukan tim itu.
Lalu bisakah tim tersebut menjawab misteri pelaku penyiraman terhadap Novel Baswedan?
Kita akan bahas malam hari ini.
Di studio sudah ada Bang Usman Hamid, Direktur dari Amnesty International Indonesia.
Selamat malam Bang Usman.
Terima kasih sudah hadir di Prime News, Bang Usman.
Dan di luar studio kami sudah bergabung bersama dengan kami.
Bang Novel Baswedan, penyidik senior KPK.
Selamat malam, Bang Novel.
Selamat malam, Mas Reinhardt.
Baik, alhamdulillah sehat.
Bang Novel, ada tim gabungan yang dibentuk oleh Polri.
Yang tujuannya disebut-sebut untuk mengungkap kasus penyiraman air keras terhadap Anda.
Kami ingin tahu Bang Novel, bagaimana Anda menyikapi secara pribadi tim gabungan yang dibentuk oleh Polri ini?
Terima kasih, Mas Reinhardt.
Jadi saya melihatnya begini.
Yang pertama, tim ini adalah tim gabungan penyelidik dan penyidik.
Di sini judulnya itu yang dipakai.
Saya kok melihat tim ini sama saja dengan tim sidik sebelumnya ya.
Kita lihat rekomendasi Komnas HAM, kita tidak boleh lupa bahwa di sana dikatakan di antaranya adalah ada masalah abuse of process di sana.
Sehingga apabila timnya juga yang ikut melakukan penggalian lebih lanjut dengan mandat apa pun, itu menjadi pertanyaan justru.
Belum lagi dalam beberapa kesempatan justru malah penyidiknya ini menempatkan saya sebagai orang yang dipaksa atau didesak untuk membuktikan perbuatan dari pelaku itu.
Ini yang saya kok melihat ada keanehan di sana.
Jadi walaupun begitu saya akan memberikan.
Kita sama-sama melihat lah, saya kira tim ini sudah terlanjur dibentuk.
Dan saya berharap semoga mereka bekerja dengan sebaik-baiknya.
Walaupun banyak keraguan yang pada diri saya.
Sehingga saya kurang bisa merasa bahwa ini suatu hal yang mengembirakan buat saya.
Keraguannya seperti apa, Bang Novel?
Oke, yang pertama begini.
Dalam perkara penyerangan kepada saya itu ada beberapa bukti.
Bukti-bukti pokok yang sudah hilang.
Yang pertama adalah perbuatan terkait dengan bukti-bukti yang terkait dengan sidik jari pada botol, pada gelas, dan kemudian CCTV di sekitar tempat saya tinggal.
Dan kemudian ada bukti-bukti elektronik lainnya.
Yang itu saya yakini sudah tidak ada dan hilang.
Selanjutnya apabila kesalahan-kesalahan itu yang oleh Komnas HAM mungkin di antaranya disebut sebagai abuse of process itu.
Kemudian tidak dijadikan titik tolak untuk melihat proses yang akan diperiksa.
Lalu tim ini mau mulai dari mana?
Itu yang menjadi pertanyaan.
Jadi saya kok melihat sejak awal penyidik justru malah ingin bertanya kepada saya tentang siapa sih jenderal yang saya maksud.
Siapa sih motif motif dari penyerangan kepada saya ini?
Saya itu menjadi keanehan, kenapa?
Belum pernah ada suatu perkara street crime, kejahatan umum, kejahatan jalanan yang diyakini ada dilakukan dengan terorganisir dan sistematis dan ada backup orang kuat di sana.
Tapi pembuktiannya mulai dari motif.
Ini yang menurut saya aneh.
Di situ yang saya ingin garis bawahi.
Jadi maksud Anda ini justru memberatkan kepada Anda begitu sebagai korban, begitu Bang Novel?
Saya khawatir itu yang mereka lakukan.
Itu yang saya khawatirkan.
Walaupun demikian, saya sudah menyampaikan juga kepada rekan rekan di KPK yang diikutkan dalam tim itu.
Bahwa saya akan memberikan keterangan dengan syarat bahwa tim ini mau berkomitmen untuk membuka semua teror-teror terhadap KPK.
Terhadap pegawai-pegawai KPK lainnya.
Yang semua teror itu tidak pernah diungkap sama sekali.
Dan itu semua ada bukti-buktinya.
Bang Novel, tadi Anda katakan apa bedanya tim gabungan ini dengan yang sudah ada sebelumnya begitu.
Yang Anda maksud ini sebenarnya sebagai sebenarnya.
Dengan penyidik yang sudah ada.
Dengan penyidikan sudah.
Seperti apa kemudian keraguan Anda terhadap bedanya dengan yang sudah ada sebelumnya?
Bukankah kita sudah tahu sama-sama?
Bahwa proses penyidikan ini sudah berjalan hampir 2 tahun.
Terus kalau dibentuk tim dan tim ini hanya orang yang sama yang ditunjuk.
Lalu apa bedanya?
Hanya merubah surat perintah saja.
Tapi tidak merubah orangnya.
Itu yang saya maksud.
Dalam publikasi ke media saya melihat ada satu hal yang perlu digarisbawahi dan perlu diperhatikan.
Bahwa tim penyidik ini yang sekarang beberapa kali menyampaikan ke media.
Adalah tim yang baru bekerja setelah 4 bulan penyerangan saya.
Saya lupa 3 bulan atau 4 bulan setelah penyerangan saya.
Itu setelah 3 bulan atau 4 bulan barang bukti banyak yang sudah hilang atau rusak.
Yang saya yakini kemudian tim yang sekarang ini mengerjakan juga tidak mendapatkan bukti-bukti itu.
Ini yang saya melihat kok ada suatu permasalahan besar dalam proses penyidikan sebelumnya.
Dan saya sih berharap titik tolak pemeriksaannya dari sana.
Tapi permasalahannya adalah.
Ketika tim gabungan yang dibentuk ini justru memasukkan penyidik sebagai penyidik yang menangani sebagai tim.
Terus kapan mau diklarifikasi atau dikonfirmasi?
Itu yang menjadi pertanyaan sebetulnya.
Bang Novel, yang jelas Kapolri Jenderal Tito Karnavian menunjuk 65 orang begitu dalam tim ini.
Ada unsur unsur lain yang kemudian dimasukkan mungkin.
Apa namanya, dalam tim gabungan ini begitu.
Artinya ini masih juga kurang untuk bisa.
Kalau secara jumlah menurut saya malah kebanyakan, bukan kurang.
Tetapi saya hanya
Unsur-unsurnya, Bang?
Dari Polri sepertinya, ya sepertinya dari Polri tidak membuka diri kepada tokoh-tokoh dari luar.
Tetapi lebih banyak mengambil dari staf ahli Kapolri sendiri.
Saya melihatnya seperti itu.
Dan anggota-anggota Polri serta tim asistensi KPK yang setahun setelah kejadian dibentuk untuk melihat.
Perkara penyerangan kepada saya ini.
Saya kok melihatnya begitu.
Mestinya membuka diri lah.
Karena kan dengan membuka diri kita akan melihat kepercayaan dan saya akan melihat bahwa itu ada bentuk kepekaan ya.
Tapi kok saya melihat tidak ada kepekaan di sana.
Artinya tim gabungan yang dibentuk ini sebenarnya tentu Anda berharap harusnya untuk menyelesaikan ini dibuat tim gabungan pencari fakta begitu ya?
Yang mungkin lebih independen atau.
Atau bagaimana, Bang Novel?
Ya, idealnya memang tim gabungan pencari fakta itu dibuat dari pihak-pihak luar.
Yang mereka sebetulnya akan mengumpulkan permasalahan-permasalahan serta hal-hal yang dilewatkan oleh penyidikan perkara ini.
Itu yang paling penting.
Jadi tim gabungan pencari fakta bukan teknis melakukan penyidikan.
Ini yang salah kaprah saya lihatnya di sana.
Seharusnya apabila tim itu independen, maka dia akan mendapatkan fakta-fakta yang benar, fakta-fakta yang jujur, dan fakta-fakta yang jelas.
Yang dengan begitu kita semua akan lihat, Kapolri pun akan dapat informasi dan tentunya semua hasilnya akan dijadikan dasar untuk membantu proses penyidikan untuk mengungkap ini dengan terang benderang.
Kalau kemudian tim gabungan ini dikatakan sebagai respon dari hasil rekomendasi Komnas HAM, bagaimana Bang Novel?
Ya, memang saya melihat itu ya.
Cuma permasalahannya adalah jangan hanya merespon secara formalitas.
Karena ada permintaan maka dibentuk tim.
Sekedar dibentuk tim.
Maksud saya bentuk tim itu betul-betul harus untuk mengungkap.
Kalau sekedar dibentuk-bentuk saja, ya saya kira sayang ya, kita tenaga terbuang dan segala macam effort terbuang untuk hal-hal yang kemudian berjalannya hanya formal.
Walaupun demikian, saya tetap akan melihat apakah tim ini kemudian bisa mengungkap.
Kalau bekerjanya efektif, bekerjanya baik, mestinya bisa. Saya meyakini mestinya bisa.
Dan sekali lagi saya beberapa kali mendapat informasi dari rekan-rekan saya yang ikut dalam tim itu bahwa tim ini selalu berbicaranya adalah saya tidak kooperatif.
Selalu dibicarakan begitu.
Itu yang menjadi keanehan.
Tidak pernah dikatakan soal penyidikan yang melalaikan atau sengaja menghilangkan bukti-bukti.
Saya tidak tahu mana yang betul antara dua itu.
Apa yang Bang Novel dengar perihal Anda dikatakan tidak kooperatif ini karena apa sebenarnya?
Saya kemarin juga berbicara dengan rekan-rekan saya yang ikut dalam tim itu.
Yang diminta untuk ikut dalam tim itu.
Mereka menyampaikan bahwa dari tim besar itu menyampaikan seolah-olah saya tidak mau memberi keterangan atau menutup keterangan.
Tapi yang dimaksud itu hanya terkait dengan masalah motif dan siapa jenderal yang dimaksud.
Saya malah curiga, kenapa kok tim penyidikan ini tidak melihat pembuktian di luar dari diri saya yang tidak melihat langsung pelaku.
Tapi malah mereka tertarik atau sepertinya berkeinginan sekali untuk mencari tahu motif dan nama jenderalnya.
Begini, saya khawatir terus terang kalau kemudian setelah bukti-bukti pertama di lapangan itu sudah pada hilang atau rusak sehingga tidak bisa digunakan lagi.
Maka bukti-bukti lain apabila diakses lagi, saya khawatir ada dua kemungkinan.
Bisa bukti-bukti lain itu digunakan untuk membuktikan, bisa juga untuk menghapus jejak secara sempurna. Itu yang saya khawatirkan.
Jadi sebenarnya Bang Novel sendiri tidak optimistis begitu bahwa tim ini akan bekerja dengan baik atau bisa mengungkap kasus penyiraman air keras terhadap Anda?
Secara pribadi melihat pembentukannya saya kok tidak optimis ya.
Walaupun demikian saya juga masih ingin melihat apakah kemudian tim ini terpaksa memang akan melakukan untuk bisa mengungkap.
Semoga saja mereka melihat bahwa ini penting ya.
Kalau dikatakan penyerangan kepada pegawai KPK atau orang-orang yang memberantas korupsi dianggap sebagai kasus biasa, ini salah.
Karena ini tentunya harus dilihat sebagai masalah berat. Kenapa?
Orang-orang yang berantas korupsi itu mesti harus dilihat sebagai pejuang hak asasi manusia.
oleh karena itu jangan lagi melihat bahwa ini adalah masalah yang berat
Lagi melihat bahwa ini kasus biasa atau kasus yang seperti kasus-kasus pidana lainnya yang dilihat seolah-olah ya ada hal yang tidak dianggap penting begitu.
Baik, Bang Novel, terakhir, pembentukan tim gabungan ini kemudian diseret-seret atau dikaitkan dengan ini sebenarnya bernuansa politis.
Karena jelang debat Pilpres yang kebetulan temanya adalah mengenai hukum dan HAM.
Bang Novel menilai ini bagaimana?
Sebenarnya saya tidak ingin berbicara ke sana ya, cuman saya melihat wajar-wajar saja kemudian orang akan melihat begitu.
Oleh karena itu, agar tidak dianggap demikian, langkahnya langkah yang baik dong. Langkahnya dibikin langkah yang independen, langkah yang objektif.
Jangan terus kemudian melakukan hal-hal yang membuat orang lain curiga. Saya cuma bisa menanggapi demikian.
Oke, kalau nanti kemudian Bang Novel dipanggil untuk kemudian diperiksa juga, tentu Anda siap?
Saya menyampaikan apabila saya dipanggil, sepanjang tim ini berkomitmen untuk membongkar semua serangan-serangan kepada orang-orang KPK.
Maka saya akan memberi keterangan dengan tuntas.
Baik. Terima kasih banyak Bang Novel Baswedan sudah berbagi bersama kami di Prime News.
Kita akan tunggu nanti seperti apa kinerja dari tim gabungan untuk mengungkap kasus penyiraman air keras terhadap Handa.
Terima kasih Bang Novel Baswedan, penyidik senior KPK.